Apa yang ingin kamu katakan padaku, Waskolo?
Maafkan saya, Kanjeng Ratu.
Tapi tentang wajah saya.
Aku sudah mengerti, Waskolo.
Tapi aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Karena kekuatan dan kesaktianku.
Tidak bisa untuk melakukannya. Ajar kalian. Akan.
Kanjeng Prabu Giripati mengamuk.
Kalau tidak dicegah.
Kang Mas Giripati sudah kembali.
Terima kasih, Dewa.
Tolong tenangkan Kanjeng Prabu, Ratu Brangga.
Bom.
Kang.

Tenangkanlah dirimu, Kang Mas.
Kamu tidak apa-apa, Brang.
Aku tidak apa-apa, Kang Mas.
Semua ini telah berakhir.
Apa dia menyentuhmu?
Akan kulumat manusia itu.
Tidak, Kang Mas.
Kang Mas bisa lihat sendiri.
Adikmu ini baik-baik saja.
Sekarang tenangkanlah dirimu, Kang Mas.
Maafkan aku, Bra.
Aku terlambat pulang.
Aku tidak menyangka.
Senopati Bima bisa kalah dengan manusia itu?
Bahkan aku sendiri kesulitan menghadapinya.
Tidak apa-apa, Kang Mas.
Kang Mas tidak perlu khawatir.
Adikmu ini baik-baik saja.
Sekarang tenangkanlah dirimu.
Bukankah sudah jelas?
Kalau kamu juga menyukaiku.
Sebenarnya kamu menyukai aku atau tidak?
Kamu jangan bikin Mas bertanya-tanya terus.
Apa yang sedang mereka lakukan?
Kenapa Mas menyukai Nawangsi?
Kamu yang membuat Mas menyukaimu.
Tapi sejak kapan, Mas Aryo?
Bukankah sudah aku jelaskan padamu?
Hanya kamu satu-satunya wanita yang telah memuji pahatan Mas.
Bahkan, Mas sendiri tidak tahu kalau pahatan Mas itu bagus.
Kamu selalu tersenyum manis di depan Mas.
Kamu mengisi hidup Mas ketika Mas merasakan hampa.
Mas merasa menjadi manusia.
mas merasanya manis di depan mas

Merasa nyaman dan merasa lebih dihargai.
Nawangsi, aku benar-benar mencintaimu.
Aku benar-benar menyukaimu.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Sekarang kamu telah membuat Mas seperti ini.
Kenapa kamu tidak menerima perasaanku?
Mas sudah tergila-gila padamu, Nawangsi.
Kamu harus bertanggung jawab.
Kamu harus bertanggung jawab.
Mas Aryo benar-benar keterlaluan.
Kalau begini aku menyesal.
Berkata jujur padamu.
Apa yang ingin kamu katakan padaku, Waskolo?
Maafkan saya, Kanjeng Ratu.
Tapi tentang wajah saya.
Aku sudah mengerti, Waskolo.
Tapi aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Karena kekuatan dan kesaktianku.
Tidak bisa untuk melakukan.
Tidak!
Terima saja nasibmu itu.
Jangan cengeng. Untuk sementara.
Gunakan topeng atau penutup lainnya.
Karena luka dari Raha Arkanda Giripati.
Tidak akan bisa diperbaiki.
Bahkan tidak ada satu makhluk pun yang bisa menyembuhkan.
Aku bisa menyembuhkannya.
Apa yang kamu lakukan?
Kami bermaksud untuk membantunya.
Tahan rasa sakitmu.
Biarkan topeng itu menyatu dengan wajahmu.
Ketika topeng itu menyatu.
Kamu tidak akan mempunyai wajah.
Persis seperti kami dulu.
Tapi tenang saja.
Seiring waktu berlalu.
Akan tumbuh wajah baru.
Tapi bukan seperti wajah sebelumnya.
Bukan jauh lebih baik seperti itu.
Seperti yang kamu inginkan, bukan?
Terima kasih atas bantuannya.
Itu bukan masalah.
Yunda ikut kami sekarang.
Ada yang ingin kami bicarakan.
Apa artinya kita saat ini? Kita hanya seorang kesatria yang tanpa memiliki tangan.
Tidak ada yang perlu untuk disesali.
Karena itu tidak akan merubah apa pun.
Nyi Pudaksari benar.
Kesatria tetaplah kesatria.
Kenapa kamu mengeluh, Tapak Musti?
Apa karena kau takut tidak bisa mengalahkanku lagi?
Sudah terpancing rupanya.
Baiklah kalau begitu.
Kita tempat tangan kirimu.
Kau juga di Pundak Sari.
Jangan karena kalian pikir kehilangan tangan kanan kalian.
Maka aku akan mengalah.
Kamu tidak akan bisa pergi.
Aku akan adukan semuanya.
Kalau perlu seluruh warga desa juga akan tahu.
Diam kamu dasar bidadari pengkhianat!